Aku duluan ya.
Ya udah, nggak usah.
Kemarin jadi nengok ke Acung.
Sekarang Bapak mau ke sana.
Terima kasih ya buat kamu, buat Lukman.
Udah mau bantu Bapak ngurus Acung.
Kan Bapak udah pernah bilang terima kasih.
Gak perlu diulang-ulang.
Atuh, Pak.
Soalnya bapak merasa nggak bakal bisa.
Ngebales kebaikan kamu sama Lukman, Nak.
Gak usah dipikirin, Pak.
Saya sama Lukman itu temen Acung.
Kalau saya sama Lukman bantu Acung.
Sekali lagi terima kasih.
Kok malah tanya ke saya?
Dia bikin susah Bang Lamhot atau enggak?
Tak ada masalah.
Dan selalu bisa membayar setoran.
bagaimana dengan bapak
Dia nggak jujur.
Sekarang sudah waktunya buat Om Boy percaya kasih Nana.
Dia tidak akan bikin malu saya.
Tak akan bikin malu Om Boy.
Tak akan bikin malu kita.
Dia tak akan membuat kita kecewa.
Sekarang sudah waktunya saya harus percaya lagi sama si Nana.
Nah, gitu atuh.
di tingkat k tadinya
Assalamualaikum.
tapi percaya dumba
Dija.
samburu tumam oooh
Boleh minta nomor HP Ajeng?
Ajeng yang ikut kamu jualan kerudung.
Boleh, saya send phone number ya.
Iya, terima kasih.
Kok tahu nomor saya?
Masih jualan kerudung kan?
Saya mau beli.
Di tempat yang kemarin.
Yaudah, saya tunggu.
Tahu Ubed kan?
Dia barusan nelfon.
Kamu kenal dia di mana?
Waktu dia lagi jualan.
Tapi aku gak mau.
Dia tahu nelpon aku dari mana ya?
Perasaan aku belum ngasih.
Yang tadi nelpon aku itu dia.
Dia makan siang di rumah.
Terus balik lagi habis maghrib.
Aku duluan.
Lu mau makan di rumah nggak? Enggak. Jaga toko. Tapi ntar Bun Bun mau keluar sebentar.
Mau ngapain? Makan. Kirain lu nggak perlu makan.
Buat apaan? Ya buat makan.
Kok cuma noban? Lu beli bakmi aja. Kalau mau makan enak, pulang. Makan di rumah.
Mau makan di rumah enggak? Masak apa? Semur jengkol. Ya, aku pulang.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duduk.
Beneran mau beli kerudung? Berapa? 5.000. Saya bawanya nggak banyak. Coba dilihat dulu aja.
Ada yang masih kosong nggak ya? Kita tanya-tanya aja. Ini bagus nggak?
Bagus. Ya udah, ini saya ambil.
Terima kasih. Sama-sama.
Kalau mau ketemu lagi harus beli kerudung lagi. Maksudnya? Kalau kapan-kapan saya mau.
Ketemu, tapi buat ngobrol aja boleh? Boleh, masa mau nanya nggak boleh? Kios di sini dijual.
Gimana? Sewa pakai. Kalau sewa pasti jauh lebih murah dibanding beli. Sewanya ke siapa? Ke ibu saya.
Oh, mau dikasihin ke ibu, kirain ke istri. Saya belum.
Punya istri. Nggak apa-apa buat ibu juga. Mau beli satu lagi? Cukup, satu aja. Nggak sekalian beli.
Buat pacar. Pacar siapa? Pacar Kak Ubed. Saya belum punya pacar. Ya ampun, kasihan.
Maaf, jangan marah. Aku cuma bercanda.
Ya, sama-sama. Mari, Pak. Mangga, mangga.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Menurut aku sih segitu nggak mahal. Ya udah sewa aja. Nanti ngembalikin modalnya gimana?
Kita nabung dari selisih jual beli.
Ya udah kalau gitu aku pulang.